Borobudur ini ya yang merupakan magnet bagi para wisatawan.
Namun ada wisata baru di kawasan Candi Borobudur yang bisa dieksplor, yaitu wisata Jeep Menoreh.
Nah, dalam wisata petualangan ini, para traveler diajak menyusuri terjalnya perbukitan Menoreh menggunakan mobil jeep sehingga bisa menjadi tantangan dan juga menguji adrenalin.
Inilah keseruan wisata jeep saat traveler menyusuri terjalnya perbukitan Menoreh di Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Adrenalin para traveler dipacu saat melewati jalan terjal, jalan menanjak, tikungan tajam hingga turunan tajam.
Selain memacu adrenalin para traveler, dalam trip ini para wisatawan bisa menikmati pemandangan alam perbukitan Menoreh dari deretan pohon cengkeh, perkebunan teh, wisata glamping The Loano.
Para wisatawan pun mengaku senang bisa mencoba wisata Jeep Menoreh ini.
Jeep wisata Menoreh kan sebenarnya kan hal baru ya di sini di Menoreh.
Tapi hal ini memang benar-benar seru karena ternyata.
Kita di Menoreh ini banyak banget wisata yang harus dieksplor.
Dan wisata jeep ini sendiri sebenarnya memang benar-benar memacu adrenalin.
Pokoknya harus coba di sini, keren.
Terdapat dua pilihan trip yang ditawarkan dalam wisata Jeep Menoreh ini.
Long trip start dimulai dari Candi Borobudur hingga Puncak Menoreh dengan tarif Rp400.000 per orang.
Sedangkan short trip start dimulai dari Desa Ngargoretno, Kecamatan Salaman dengan tarif Rp250.000 per orang.
Long tripnya dari Borobudur sampai ke Rimbono sini per orang kita jual.
Untuk satu jeep itu kapasitas 3 orang.
Untuk kalau untuk short anunya Mas, short tripnya?
Untuk dari Ngargoretno sampai ke masuk ke kebun teh sini, ke Puncak Menoreh, kita jual per orang 250.
Untuk satu jeepnya isi 3 orang juga.
Jika wisatawan sedang berkunjung ke Candi Borobudur, tak ada salahnya untuk menjajal wisata adventure jeep Menoreh ini.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.